Bakal Cagup Cawagup Agus Silvi mengukuhkan tim sukses kampanye.
Tim yang anggotanya berjumlah hampir 100 orang ini terdiri atas kader-kader gabungan dari empat partai pendukung Demokrat, P3, PKB, dan PAN.
Ketua tim sukses Agus Sylvi adalah Nahrawi Ramli dan Wakil Ketua Abdul Aziz dari P3, Hasbiallah Ilyas dari PKB, dan Eko Purnomo atau yang dulu dikenal sebagai Eko Patrio dari PAN.
Terkait strategi dari tim sukses beranggota lebih dari 80 orang ini, Agus mengatakan akan tetap setia dengan jargonnya, yakni merangkul masyarakat.
Tim Ses Agus Silvi menggelar rapat pleno pertamanya guna membahas prosedur, teknis, dan sumber dana dan juga segala macam yang berhubungan dengan kampanye Agus Silvi yang dijadwalkan akan dilaksanakan mulai akhir Oktober ini.
Pertama-tama kalau melihat survei itu kita lihat dari starting point kita.
Kemudian itu perlu kita syukuri.
Pertama kali, tetapi tadi seperti yang saya katakan, itu menjadi cambuk kita untuk terus bekerja keras karena kita harus mengejar ketertinggalan.
Kemudian bagaimana caranya tentu kita akan terus menyapa masyarakat, warga DKI Jakarta di semua segmen dan kalangan, karena kita perlu melihat langsung dan juga mendengarkan langsung aspirasi mereka.